Kita beralih ke lintasan balap.
Empat etape yang sudah berlangsung di Tour de Indonesia 2019.
Dijuarai oleh empat pembalap berbeda.
Kali ini giliran pembalap dari tim Terengganu Cycling Team.
Metkel Eyop yang sukses menaklukkan lintasan tanjakan curam.
Di etape keempat dari Jember menuju ke kawasan Ijen, Jawa Timur.
Etapa keempat Tour de Indonesia 2019 dimulai dari Jember.
Menuju ke kawasan Taman Wisata Alam Ijen, Jawa Timur.
Di etapa ini, stamina dari para pembalap benar-benar diuji.
Dari total jarak 151,8 km yang harus ditempuh,
Ada tiga titik tanjakan atau King of Mountain sejauh 71,91 km.
Akibatnya, sejumlah pembalap sempat kehabisan tenaga.
Di tengah tanjakan yang cukup curam.
Beberapa dari pembalap bahkan mengalami kerusakan pada sepedanya.
Saat harus melewati medan yang cukup terjal.
Km jelang finish adalah salah satu bagian yang terberat.
Dalam etapa keempat Tour de Indonesia 2019.
Dengan lintasan yang menanjak dan terjal seperti ini.
Yang bisa menyelesaikan lomba sebagai yang terdepan.
Setelah menempuh balapan yang sangat melelahkan selama 4 jam
Menit dan 33 detik.
Akhirnya pembalap Metkel Eyop dari Terengganu Cycling Team.
Mampu mengungguli pembalap dari Kinan Cycling Team.
Thomas Lebas yang harus puas duduk di peringkat kedua.
Dari hasil etape keempat ini,
Thomas Lebas dari Kinan Cycling Team Jepang.
Menjadi pemimpin klasemen umum atau pemegang jersey hijau.
Sekaligus juga menyabet predikat sebagai Raja Tanjakan.
Atau pengguna jersey biru.
Sementara Rohan Duploy dari tim ProTouch.
Berhak menggunakan jersey merah sebagai sprinter terbaik.
Etape terakhir atau etape kelima Tour de Indonesia.
Akan start dari Gilimanuk menuju ke Batur Geopark, Bali.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Banyuwangi, Jawa Timur.